Yang jauh, hiduplah seorang putri raja bernama Shima. Dia baik dan juga polos dan tidak tahan dengan apa pun yang kejam. Ayah, para prajurit itu terluka. Itu karena perang, tapi mereka harus kuat untuk perang yang lain.
Shimmer tidak dapat memahami mengapa ada orang yang dengan sengaja menimbulkan rasa sakit.
Dia menyaksikan banyak hal yang membuatnya meragukan orang-orang saat dia pergi meninggalkan kerajaan.
Terkadang bahkan di istananya sendiri.
Simmer yang malang mengira kita menyukainya.
Kami hanya baik padanya karena dia seorang putri.
Mengapa kau melakukan hal tersebut?
Bagaimana kau bisa menyalahkan aku?
Shimmer terluka saat melihat kekejaman pada orang-orang di sekitarnya.
Dan segera dia tumbuh dewasa membenci orang-orang.
Dengan sombong berpikir bahwa setiap orang itu mengerikan.
Tentara kerajaan kita benar-benar tidak siap.
Karena mereka, kami tidak bisa menang.
Simmer, bisakah kau tidak bicara seperti itu?
Tapi dia benar.
Itu karena dia mendengar kau berbicara seperti itu.
Sehingga dia menjadi begitu sombong.
Jangan salahkan aku untuk itu.
Dan kenapa kau baru saja?
Perang di dalam dan juga perang di luar.
Aku benar-benar tidak tahan lagi.
Jadi malam itu dia menyamar dan meninggalkan istananya.
Mengembara jauh ke dalam hutan yang dalam.
Aku sangat lelah.
Mungkin aku harus istirahat di sini.
Tiba-tiba, suara lembut berbicara di belakang Shimmer.
Apa yang kau lakukan di sini?
Berkeliaran sendirian pada waktu seperti ini.
Aku bebas melakukan apa pun yang aku inginkan.
Dan memangnya apa yang kau inginkan?
Aku ingin tinggal sendiri di istana kaca di sini, di danau ini.
Dunia yang sempurna tanpa penipu dan juga tanpa.
Orang jahat, di mana semuanya jelas dan juga transparan.
Mengapa kau menginginkan itu?
Dunia ini penuh dengan orang-orang yang menjijikan.
Dan aku ingin melarikan diri dari itu.
Pada saat itu, wanita itu berubah menjadi roh cantik yang mengejutkan Simmer sepenuhnya.
Aku adalah roh hutan ini.
Katakan padaku, apakah kau benar-benar ingin hidup tanpa orang-orang di sekelilingmu?
Kalau begitu, aku akan memberimu ini.
Roh hutan itu membuka telapak tangannya dan dari situ muncul cincin kaca.
Kenakan ini dan harapkan apa pun yang kau inginkan.
Tapi kau harus ingat.
Kalau hatimu memilih manusia daripada keinginanmu.
Maka dunia kacamu akan runtuh dan juga hancur berkeping-keping menjadi debu.
Shimmer merasa tercengang, tapi tidak membuang waktu.
Aku menginginkan sebuah istana.
Manusia, hewan, semuanya, seluruhnya terbuat dari kaca.
Dan di sana berdiri sebuah istana indah berkilauan di bawah sinar matahari terbenam saat matahari itu melayang di langit.
Kerajaan Ratu Kaca.
Penjaga kaca berdiri dengan sigap dan anak panah siap terbang jika ada gangguan sekecil apa pun.
Semuanya benar-benar terlihat nyata.
Saat Shimmer memasuki istana barunya.
Ayah dan ibunya merasa sangat khawatir.
Raja telah mengirim tentaranya untuk menemukan.

Tetapi bagaimanapun mereka mencari, mereka tidak pernah dapat menemukannya.
Selama musim dingin, embun beku akan menciptakan pola halus pada kaca.
Sedangkan di musim semi, warna bunga bakung yang mekar dan sinar matahari keemasan akan terpantul di mana-mana.
Kerajaan Ratu Kaca merupakan pemandangan yang indah.
Tetapi tidak ada mata untuk melihat keindahan itu kecuali ratu.
Dunia kacanya sekarang telah membuatnya sangat bangga.
Sehingga dia tidak akan membiarkan siapa pun memasuki dunianya.
Jangan ada yang menginjakan kakinya ke dalam.
Kenapa aku datang ke sini?
Perjalanan penuh petualangan, pikirku.
Terpisah dari tentaraku.
Kehilangan kudaku.
Dan dikejar oleh perampok.
Aku ingin tahu siapa yang tinggal di sini.
Apakah itu penjaga kaca?
Dan menemukan pintu yang terbuka.
Apa yang kau lakukan di istanaku?
Maksudku, Pangeran Theodore.
Teman-teman memanggilku Ted.
Kenapa kau di sini, Theodore?
Apakah ayahku mengirimmu?
Apakah kau mengawasi istanaku?
Wow, tenang yang mulia.
Aku memiliki kerajaanku sendiri.
Mengapa aku menginginkan?
Meskipun terlihat luar biasa.
Tapi itu hanya delusi.
Aku lebih suka berada di duniaku.
Dengan orang yang nyata.
Kau menghancurkan duniaku.
Ratu Simmer tidak percaya.
Bahwa seseorang akan berbicara buruk.
Tentang kerajaannya yang indah.
Akan kubuktikan bahwa kau salah.
Tentang tempat ini.
Tapi sampai saat itu.
Shimmer memanggil pengawalnya.
Dan mengajak pangeran.
Untuk makan malam.
Apakah ini cara kau membuktikan?
Bahwa aku salah?
Semua dalam waktu yang tepat.
Mengapa kita tidak makan dulu?
Ted yang lapar.
Dan memutuskan menerima.
Tawarannya adalah bijaksana.
Setelah makan malam.
Shimmer membawanya ke danau.
Ketika dia sampai di sana.
Dia melihat perahu kaca.
Di dalam air yang diterangi bulan.
Aku ingin kau melihat.
Keindahan tempat ini.
Dunia yang selalu kau sebut.
Sebagai delusi dan artifisial.
Makan malam dan naik perahu.
Aku melihat sifat kau yang berbeda.
Dan sekarang aku melihat sifat kau.
Yang berbeda lagi.
Sifat yang lebih baik tentunya.
Kurasa kejujuran layak mendapat.
Ini indah sekali.
Mintalah maaf padaku.
Minta maaf untuk.
Karena menghina dunia.

Dan mengatakan kau lebih suka berada.
Di dunia nyata daripada di sini.
Kau telah melihat betapa indahnya.
Duniaku, kan?
Oh, ini memang indah.
Aku tidak pernah mengatakan tidak.
Tapi ada sesuatu yang hilang.
Hal yang menyenangkan?
Menari, bernyanyi, kau tahu.
Aku bisa meminta penari gelasku untuk.
Tapi aku tidak bisa menari.
Dan jika kau tidak menikmatinya.
Aku akan meminta maaf.
Shimmer yang awalnya ragu-ragu.
Seolah tidak ada yang melihatnya.
Oh, ini sangat menyenangkan.
Apa kau menikmatinya?
Yang mulia, Shimmer, tunggu.
Ted tinggal di istana kaca selama beberapa hari.
Mengamati Simmer di sana.
Mereka akan menari.
Atau dia akan bermain dengannya.
Atau mereka hanya akan berbaring.
Menemani satu sama lain.
Aku telah menulis sesuatu untukmu.
Ada perasaan yang tidak biasa di hatiku.
Aku bersuka cita karena aku mengetahui.
Gelombang angin di matanya menarik aku ke arahnya.
Aku jatuh cinta padanya.
Aku tidak mengerti.
Aku jatuh cinta padamu, Shimmer.
Beberapa hari terakhir bersamamu sangat.
Dan sekarang aku harus pergi.
Aku harus memberitahumu tentang perasaanku.
Tapi Shimmer tetap diam.
Soalnya dia juga jatuh cinta padanya.
Tapi tidak bisa menerimanya.
Jika hatimu memilih manusia daripada keinginan.
Dunia kacamu akan langsung hancur.
Kalau hatimu memilih manusia daripada keinginanmu.
Maka dunia kacamu akan langsung hancur.
maka dunia kacamu akan langsung hancur
Aku akan pergi sekarang.
Tapi kenapa kau tidak bisa tinggal di sini?
Shimmer, keluargaku, kerajaanku.
Mereka pasti semakin cemas dan mencariku.
Aku harus kembali ke dunia.
Pangeran Ted turun dari kapal dan menuju kastil.
Shimmer berlari ke arahnya dan menjelaskan segalanya tentang dirinya dan kerajaan kaca.
Jadi, kau mengerti? Aku juga mencintaimu.
Tapi kita tidak pernah bisa bersama.
Izinkan aku menunjukkan cinta dan kebaikan yang ada di dunia ini.
Kau hanya melihat satu sisi koin saja.
Apakah kau bisa dipercaya?
Itu akan menjadi langkah pertama untuk memberi dunia kesempatan.
Kerajaan Ratu Kaca berubah menjadi istana yang indah.
Dan pelayan dan penjaga kaca berubah menjadi manusia.
Aku sungguh sangat bangga padamu.
Aku mengabulkan keinginanmu.
Sehingga kau akan belajar tentang kebaikan pada orang lain.
Ted telah mengajari aku tentang itu.
Itu bagus sekali.
Simmer, meskipun ada kejahatan di dalam dunia ini.
Kau tetap harus belajar menyebarkan kebaikan di dalamnya.
Ingat itu, selamat tinggal.
Ted dan Shimmer tetap bahagia di istana baru mereka.
Segera mereka menikah dan mengundang orang tua mereka ke pesta pernikahan.
Ketika orang tua Shimmer melihatnya, mereka berlari ke arahnya.
Oh, Simar, kenapa kau pergi?
Shimmer memberitahu mereka semua yang dia rasakan dan sembunyikan dari mereka.
Oh putriku, aku seharusnya lebih berhati hati.
Tapi sekarang aku melihat bagaimana perilakuku membuat kau pergi.
Aku akan mengubahnya.
Bisakah kau memaafkanku?
Aku akan selalu mencintaimu, Ayah.
Pernikahan berlangsung dengan megah dan semua orang menikmatinya.
Ingatlah, meskipun kau berhati lembut.
Jangan biarkan dunia yang keras ini mengubahnya.
Atau membiarkan rasa sakit membawa kebencian yang kuat.
Rasa manis tidak boleh digantikan oleh kepahitan.
Banggakan dirimu bahwa meskipun dunia dengan keras kepala tidak setuju.
Kau adalah orang yang kuat.
Yang masih percaya bahwa dunia adalah tempat yang indah.
Dan hidup itu tidak perlu terlalu lama.
Hidup itu hanya perlu indah.